Cenderung menghindari diksi-diksi yang memberikan label merendahkan atas perbedaan pandangan.
Pikiran boleh berbeda, gagasan boleh berbeda, tapi satu hal, hormati perbedaan itu. Emang orang toksik yang Ya, hormati.
Saya cenderung menghindari diksi-diksi yang memberikan label merendahkan atas perbedaan.
Pandangan. Karena ketika kita memiliki pandangan yang berbeda, bukan berarti yang berbeda itu lebih
Buruk. Apalagi yang berbeda itu dianggap meracuni. Belum tentu. Justru di situlah penghargaan pada
Prinsip demokrasi. Dan itu yang kami khawatirkan, makin hari pelan-pelan makin luntur. Bila Anda
Sepaham dengan saya, maka Anda benar dan Anda sehat. Tapi bila Anda tidak sepaham dengan saya,
Maka Anda adalah tidak benar, Anda tidak sehat. Ini cara pandang yang bisa mengganggu demokrasi.
Jadi saya cenderung untuk jangan menggunakan istilah-istilah yang bisa merusak perbedaan. Ini.
Sehat loh. Apa sih sehat itu? Ketika ada sebuah rencana dapat kritik. Itu sehat sekali. Sehingga apa? Sehingga
Yang punya rencana itu harus memberikan penjelasan lebih dalam, argumen lebih luas. Itu baik untuk
Seluruh masyarakat, termasuk bagi yang merencanakan kebijakan. Cuman kadang-kadang yang berada di dalam
Pengambilan kebijakan itu belum tentu punya kesabaran untuk mau menjelaskan dengan lengkap. Ya.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.